Presiden Joko Widodo berkunjung ke kediaman Presiden keempat Indonesia almarhum Abdurrahman Wahid.
Atau yang biasa disapa Gus Dur di Ciganjur pada Jumat sore.
Presiden tiba tanpa menggunakan mobil dinas RI 1 sekitar pukul 16 sore.
Dan langsung disambut oleh istri almarhum Gus Dur Sinta Nuriyah Wahid.
Serta anak sulung Gus Dur, Yeni Wahid.
Hadir pula perwakilan masyarakat Madura yang ingin menyampaikan aspirasi langsung kepada Presiden.
Usai pertemuan, Jokowi menyatakan kehadirannya adalah untuk silaturahmi.
Sekaligus menyampaikan doa ulang tahun untuk Gus Dur yang lahir pada 7 September 1945.
Dalam kesempatan ini, Sinta Wahid berpesan kepada Jokowi dan calon pemimpin bangsa lainnya.
Untuk mengikuti apa yang telah dilakukan Gus Dur semasa hidupnya.
Sebelum mengumumkan nama tim suksesnya,
Hari ini berkunjung ke rumah Sinta Nuria Wahid.
Yang bertepatan dengan ulang tahun dari Gus Dur.
Sudah ada rekan saya Angga Dwi Putra di Ciganjur, Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Angga, bagaimana dengan informasi mengenai kedatangan Jokowi kali ini?
Ada yang mengatakan Jokowi hanya silaturahmi.
Tapi di satu sisi bertepatan dengan rencana pengumuman tim sukses.
Pemenangan Jokowi Maruf pada 2019.
Adakah informasi lain terkait dengan silaturahmi?
Ataupun agenda yang memang dilakukan Jokowi hari ini di Ciganjur.
Silakan dengan laporan Anda.

Menyempatkan hadir ke sini untuk mengucapkan selamat ulang tahun atau Sugeng Tanggap Warso seperti kalau dalam bahasa Jawa tadi juga Pak Jokowi sempat menyebutkan hal tersebut yang ke-70.
Karena memang almarhum Gus Dur lahir pada tanggal 7 September 1940, tepat 78 tahun yang lalu.
Dan beliau atau Jokowi ini memang sengaja menyempatkan hadir untuk silaturahmi dan juga meminta doa restu.
Untuk kembali maju sebagai calon Presiden Republik Indonesia pada perhelatan Pilpres 2019 mendatang.
Untuk soal dukung-mendukung memang posisi dari Shinta Nuriyah Wahid atau Yenny Wahid dan seluruh keluarga Gus Dur memang berada pada titik tengah, bisa dikatakan demikian.
Meskipun memang partai yang terafiliasi dengan Abdurrahman Wahid atau Gus Dur, Partai Kebangkitan Bangsa, sudah mendukung Joko Widodo.
Namun tentu saja sebagai tokoh bangsa, tokoh negara, Ibu Sinta Nuriyah Wahid ataupun Ibu
Yenny Wahid juga sama-sama berpesan bahwa siapa pun nanti yang menjadi pemimpin ini bisa menjalankan apa yang juga sudah dijalankan oleh Gus Dur ketika menjadi presiden.
Ataupun sebelum menjadi presiden bahwa pesan-pesan perdamaian, toleransi, pluralisme yang selalu digaung-gaungkan oleh Abdurrahman Wahid ataupun Gus Dur ini juga bisa diteruskan oleh pemimpin selanjutnya.
Jadi ini bisa dikatakan adalah upaya juga dari Jokowi untuk bisa dikatakan merebut kembali para Gus Durian seperti itu atau yang kita kenal.
Sebagai orang-orang atau masyarakat yang begitu mencintai sosok almarhum Gus Dur.
Jadi kunjungan Jokowi ke sini untuk menyempatkan hadir sengaja meskipun hanya sekitar 30 sampai 40 menit bisa dikatakan adalah upaya juga untuk mendapatkan suara dari ceruk pemilih Gus Durian yang juga cukup banyak di Indonesia ini.
Ya, Angga, terkait dengan rencana pengumuman, apakah Jokowi sedikit menyinggung terkait hal tersebut?
Siapa nama calon ketua tim pemenangan maupun tim sukses pada kampanye Pilpres.
Ya, sayangnya memang tadi ketika kami bertanya kepada Jokowi, beliau atau Jokowi ini belum mengumumkan seperti itu karena langsung meninggalkan tempat dan memang direncanakan akan hadir di Rumah Cemara atau rumah pemenangan di kawasan Jalan Cemara.
Jadi tadi di sini memang fokus hanya untuk mengucapkan selamat ulang tahun, kemudian juga menyapa masyarakat yang ada di sini di wilayah sekitar.

Yang ditunjuk oleh pasangan Joko Widodo dan juga Kiai Ma'ruf Amin sebagai ketua tim kampanye nasional untuk Pilpres 2019.
Baik, Angga, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari kawasan Ciganjur, Jakarta Selatan. Selamat bertugas kembali.